Tiongkok kembali menantang kedaulatan Indonesia di perairan Natuna.
Banyaknya kapal nelayan Tiongkok dan bahkan ada juga yang didampingi kapal pemerintah mereka mengundang kegeraman warganet.
Sementara pemerintah Indonesia masih berbeda sikap soal ketegasan dalam mengatasi persoalan ini.
Kedaulatan Indonesia di perairan Natuna, Kepulauan Riau, kembali diusik Tiongkok.
Dikutip dari cnnindonesia.com, melalui pemantauan sistem monitoring penginderaan jarak jauh.
Diketahui lebih dari 1.000 kapal asing melewati Laut Natuna perharinya.
Kebanyakan kapal nelayan Tiongkok yang juga didampingi kapal milik otoritas pemerintahan Tiongkok.
TNI sudah melakukan gelar operasi untuk mengusir kapal-kapal asing tersebut keluar dari Laut Natuna.
Hingga minggu kemarin, kapal-kapal asing tersebut masih bertahan melakukan penangkapan ikan.
di wilayah zona ekosistem
Meski begitu, pasukan TNI tidak akan terprovokasi untuk melanggar hukum internasional.
Jadi kita tidak ingin terprovokasi.
Mereka melakukan provokasi ya, supaya kita melanggar hukum laut internasional itu sendiri.
Sehingga kalau itu terjadi, maka justru kita yang bisa disalahkan secara internasional dan kita yang rugi.
Oleh karena itu para prajurit kita mereka melakukan tugas dengan
Rule of engagement yang diadopsi dari hukum-hukum yang berlaku secara
Dan untuk mengelaborasi lebih jauh terkait naiknya tensi Indonesia dan juga China ataupun Tiongkok di Natuna,
Kami terhubung dengan staf sus Menteri Pertahanan, Pak Prabowo Subianto.
Ada Bang Daniel Anzar Simanjuntak.
Selamat malam, Bang Daniel.
Baik, Bang Daniel, langsung saja apa kemudian sikap Pak Menhan, Pak Prabowo?
Berkaitan dengan ketegangan yang terjadi di perairan Natuna.
Saya pikir sejak awal Pak Prabowo sikapnya paralel seperti yang sudah dirumuskan bersama di Kemenko Polhukam ya.
Dan disampaikan langsung oleh Bu Menlu pada saat itu.
Nah, jadi terkait dengan klaim Tiongkok terkait zona ekonomi eksklusif kita.
Tentu kita secara tegas menolak klaim itu karena memang zona ekonomi eksklusif ya.
Indonesia tersebut adalah hak berdaulat Indonesia. Artinya itu tidak bisa ditawar menawar lagi. Itu terang ya.
Kemudian kedua, memang sejak awal termasuk di pertemuan itu kemudian Pak Prabowo berkoordinasi.
Dengan kementerian lain termasuk KKP ya, agar kemudian meningkatkan intensitas aktivitas di
Di Natuna Utara agar
Aktivitas ekonomi di sana itu semarak dan ramai melalui kapal-kapal nelayan dan sebagainya.
Oleh sebab itu saran beliau sejak awal termasuk pada pertemuan itu agar ada kemudahan kapal-kapal nelayan kita.
Itu bisa beroperasi di sekitar Natuna Utara, terutama kemudahan untuk masalah-masalah perizinan dan sebagainya yang menurut nelayan kita itu menjadi hambatan. Oke, baik Bang Daniel, di satu sisi kita tahu bahwa Tiongkok adalah negara sahabat, itu juga disampaikan oleh Pak Prabowo Subianto begitu, tapi kemudian kita tahu bahwa di sisi yang lain ada
Perairan Natuna. Bagaimana pandangan Pak Prabowo sebetulnya atau apa solusi yang sebetulnya dilontarkan oleh Pak Prabowo?
Menteri Pertahanan berkaitan dengan wilayah ZEE kita yang dimasuki oleh negara lain? Pertama yang harus dipahami, Tiongkok melanggar hak berdaulat kita. Kedaulatan dengan hak berdaulat itu berbeda. Yang dilanggar ini adalah zona ekonomi.
Eksklusif dan itu tidak bisa ditawar lagi, itu final, kira-kira begitu ya. Kemudian yang kedua, sikap Pak Prabowo tentu.
Tadi saya sebutkan paralel ya dengan sikap yang sudah diputuskan melalui pertemuan di Kemenko Polhukam dan dibacakan oleh Bu Menteri. Oke, bahwa kemudian di publik narasinya muncul ada Pak Prabowo terkesan menyampaikan bahwa cool saja.
Santai saja, China adalah negara sahabat. Nah, ini apa ya sebetulnya pandangan Pak Prabowo ketika konflik ini merebak dan juga muncul ke permukaan, Bang Daniel? Pertama Mas Bernard, yang harus dipahami itu disampaikan ketika doorstop dan tidak ada penjelasan lebih panjang ya. Pertama misalnya Pak Prabowo sebutkan Tiongkok.
Adalah negara sahabat. Kan memang Tiongkok adalah negara sahabat, kita punya hubungan diplomasi dengan mereka. Tidak ada yang salah dengan statement tersebut.
Kita memang harus menanganinya dengan cara damai. Cara damai itu apa ya? Diplomasi, kemudian operasi kapal-kapal kita di sana, usir mereka yang beroperasi di sana, tindak secara dengan pendekatan tadi ya, diplomatik, penegakan hukum ya tadi, usir saya sebutkan tadi gitu. Nah, kemudian itu yang disebut.
Dengan cara damai dan poin-poin yang sudah disampaikan oleh pertemuan di Kemenko.
Itu juga mencerminkan cara-cara damai dan kemudian ya memang sebagai Menhan beliau harus bersikap hati-hati terkait dengan ini, harus cool kira-kira bahasa beliau begitu. Dan di sisi lain ya operasi harus tetap dilakukan dan.
Terima kasih banyak Bang Daniel Anzar Simanjuntak, staf sus.
Menteri Pertahanan Republik Indonesia sudah bergabung bersama kami di Prime News. Dan